Para Komisi 3 atau Panja Penegakan Hukum mereka menyebutnya di Komisi 3 akan memanggil Gubernur DKI Jakarta dan Kapolda Metro Jaya begitu.
pak ahok sudah menerima undangan dari komisi satu
Sempat kaget nggak? Ini Komisi 3 kenapa manggil saya?
Ya aku cuma tanya sama Kapolda aja.
Kapan ada waktu.
Jadi Kapolda nggak ada waktu.
Dia tunda, ya udah saya tunda aja.
Kan DPRD yang terhormat kan bisa panggil siapa saja kan.
Bisa, Pak ya?
Karena salah satu pimpinan DPR justru kali ini Fahri Hamzah begitu.
Ya, nggak, maksudnya boleh aja panggil kan. Kalau DPRD.
DPR RI panggil, kita harus datang.
Tapi pertanyaannya, kamu manggil semua sembarangan orang tuh kamu ini siapa?
Ya kan, kalau kamu merasa saya ada urusan hukum,
Mau bilang sumber waras atau apa.
Kamu tanya sama KPK dong.
KPK di kalian. Ya.
Tanya dong sama BPK Komisi 11.
Mitra kerjanya langsung.
Kan itu dalam struktur tata negara kita.
Dan mereka juga lupa yang sok-sok manggil.
Kamu kira Ahok ini siapa?

kamu kira kok siapa gitu loh
gue kaya aman di komisi dua pak ya
Ngerti strukturnya semua kok.
Yang urusan Alexis segala macam. Ya.
Emangnya kalau ada perbuatan asusila, Ya.
DPR, Pak.
DPR RI. Kamu tingkatannya.
Kadang-kadang kasihan juga nih.
Aktivis, mantan aktivis kayak gitu tuh.
Panja loh Pak, itu Pak.
Yang manggil. Makanya aku pikir ini orang ngerti nggak sih kerja gitu.
Sekarang berantem di DPR.
Ada yang setuju, ada yang nggak setuju. Iya.
Aku sih mau datang aja.
Dia bilang tadi ngarapin saya emosi.
Bikin mereka marah apa.
Marah sama mereka terus menghina parlemen.